Data baru dari Deakin University mengungkapkan.
Sandi juga memastikan bahwa industri spa yang banyak di Bali tak akan gulung tikar akibat kebijakan tersebut.
Ada yang kepingin Mas Ganjar tetap dong perjuangin anak miskin bisa sekolah gitu.
Pemerintah pusat telah menetapkan kenaikan pajak barang dan jasa tertentu menjadi 40%.
Saya kira ya. How Democracies Die, buku itu menceritakan bagus sekali.
Menteri-menterinya, Menko-nya ada kan?
Semoga jadi apa bisa mengagetkan tim tim lain lah ya di PON ya.
Saya harap devisa negara itu bisa menjadi salah satu alternatif untuk meng-generate income.